Yuni Pujiastuti dan suaminya Mardiono.
Tengah menjadi buah bibir warga Desa Nepen.
Kecamatan Teras, Boyolali, Jawa Tengah.
Ini karena anak pertama mereka, Ardian Hafiz Hanafi,
Berhasil diterima di 7 universitas top dunia.
Lewat jalur beasiswa.
Keluarga sederhana ini tak menyangka.
Jika Ardian bakal bisa melanjutkan sekolah ke luar negeri.
Yuni sehari-hari bekerja dari usaha laundry.
Dan suaminya adalah buruh serabutan.
Diakui oleh Yuni, anaknya ini memang gemar membaca sendari kecil.
Masih gimana nggih, merinding juga sih.
Masih ya alhamdulillah lah.
Anak saya bisa keterima di 7 universitas.
Yang top itu di luar negeri.
Ardian adalah siswa SMA Pradita.
Ia mengaku ia telah bercita-cita ingin melanjutkan pendidikan di luar negeri.
Sejak kelas 10.
Ia pun menyiapkan diri agar bisa memenuhi persyaratan.
Agar bisa mendapatkan beasiswa.
Tak disangka usahanya itu membuahkan hasil.
Tujuh universitas yang menerima tersebar di Kanada, Australia, dan Selandia Baru.
Ketujuhnya masuk di jajaran top 200 universitas dunia.
Ardian akhirnya memutuskan untuk memilih.
Kanada dengan mengambil jurusan geologi.
Mungkin masih gimana nggih, merinding juga sih.
Masih ya alhamdulillah lah.
Anak saya bisa keterima di 7 universitas.
Yang top itu di luar negeri.
Keberhasilan Ardian ini juga tidak lepas dari sekolah tempatnya menuntut ilmu.
yang telah memimpinnya selama tiga tahun ini

salah satu yang menarik adalah keberhasilan ardian di indonesia
Dengan memberi bekal dalam kecakapan berbahasa Inggris.
Taufik Irvani, Boyolali, Jawa Tengah.